Kita beralih ke berita pembunuhan.
Diduga karena sakit hati, seorang ibu rumah tangga di Trenggalek tewas mengenaskan di ruang tamu rumahnya.
Polisi kini masih mencari pelaku yang diduga kenal dekat dengan korban.
Warga Desa Mlinjon, Kecamatan Suruh, Kabupaten Trenggalek.
Selasa pagi digegerkan dengan penemuan mayat Parmi yang tergeletak di lantai ruang tamu rumahnya.
Korban yang tinggal bersama suaminya diduga dibunuh karena terdapat beberapa luka lebam di tubuhnya.
Mayat korban pertama kali ditemukan oleh pedagang sayur yang biasa berkeliling di sekitar rumah korban.
Kejadian ini langsung dilaporkan ke ketua RT dan pihak kepolisian.
Polisi yang melakukan olah TKP kini mengamankan sejumlah barang bukti dan saksi untuk dimintai keterangan.
Langsung menghubungi Pak RT. Setelah dicek sama warga, apa perangkat ini ya kondisinya sudah meninggal dunia. Ada luka-luka? Luka-lukanya nanti ada, kita nunggu hasil visum karena kita bisa belum menentukan sebab kecelakaan apa.
Usai dilakukan penyelidikan, jenazah korban langsung dievakuasi menuju rumah sakit daerah setempat untuk menjalani otopsi.
Sementara polisi masih mencari pelaku serta motif pembunuhan.
Diduga pembunuhan ini didasari balas dendam karena sehari sebelumnya korban terlibat pertengkaran dengan orang lain.
Yosibio Novianto, Trenggalek.